Minum dari air galon sudah menjadi kebiasaan warga perkotaan.
Tapi pernahkah Anda minum air dari galon pintar?
Di Bandung ada pengembang Internet of Things.
Membuat alat yang memungkinkan Anda berkomunikasi dengan galon air minum di rumah.
Hanya melalui ponsel pintar.
Ini seperti galon biasa yang ada di setiap rumah.
Bedanya, galon ini dilengkapi sebuah alat berupa sensor.
Yang terhubung langsung dengan ponsel pintar Anda.
Menggunakan teknologi komputasi awan.
Sejauh apa nih untuk notifikasi yang bisa diberikan oleh Smart Galon ini?
Dia akan memberikan notifikasi dalam bentuk SMS, bisa email.
Dicode X adalah sebuah perusahaan perangkat lunak di Bandung.
Memiliki pengalaman di bidang perangkat lunak.
Daikot tertarik untuk mengembangkan alat yang bisa berkomunikasi dengan benda di sekeliling.
Salah satu proyek uji coba adalah Smart Button dan Smart Galon.
Kalau untuk itu disiplin ilmunya itu juga beraneka ragam.
Ada bagian elektronikanya untuk yang bagian hardware-nya itu sendiri.
Lalu ada bagian desain untuk tampilan casing.
Untuk tata letak dan semuanya.
Lalu untuk bagian software juga ada software engineer.
Permasalahan edukasi pasar hingga langkanya komponen dalam mengembangkan produk.
Membuat smart galon belum diproduksi secara massal.
Kalau melihat tingkat akurasinya nih, kalau untuk notifikasi yang diberikan oleh galon ini berapa persen? Oke.
Itu udah tergolong cukup akurat.
Dan terlepas dari itu, sensor-sensor yang digunakan pun kita masih minim reference.
Dan karena ini produk yang masih baru dan belum ada di tempat lain.
Jadinya kita perlu mengembangkan sendiri sensor-sensor tersebut.
Mengincar pasar perkantoran, Smart Galon diklaim akan terhubung langsung dengan penyedia air minum.
Ketika air galon mulai menipis.
Radinata Prawira, Bandung.